Sekarang juga kamu pergi, Nisa, dari rumah ini. Pergi!
Tolong jangan emosi kayak begini dong.
Terserah ya. Yang pasti aku nggak mau ngeliat muka dia di rumah ini.
Takut sama.
Cherry kan nggak sengaja tumpahin.
Pasti Tante Reva marah banget sama Cherry.
Udah, Cherry jangan takut.
Kan ada mama, ada Tante Dewi.
Nanti Tante Dewi yang jelasin ke Tante Reva kalau Cherry nggak sengaja.
Tuh kan Tante, bener apa kata Abi.
Kayak nenek sihir yang
udah ini aja yang dihukum

Lagi dong, Nak. Ya.
Udah, Bang Oding titip anak-anak masuk mobil sekarang, saya ambilin tas sama bekal mereka dulu ya.
Masuk ke dalam mobil.
Ya udah sih Reva, Cherry kan masih anak kecil.
Lagian gak mungkin Cherry sengaja.
Dia sengaja atau nggak sengaja, tetap aja dia udah basahin baju aku, Nisa.
Ini masalah kecil.
Yang nggak tahu diri ini sama.

kamu tuh yang gak tau diri
Siapa yang gak tahu diri?
Kamu tuh yang gak tahu diri.
Aku udah muak sama kelakuan kamu yang sok berkuasa di rumahku, Reva.
Kamu gak suka?
Emang aku berkuasa kan di rumah ini?
Kalau kamu gak suka, kamu bisa angkat kaki dari rumah ini.
Sekarang juga kamu pergi, Risa, dari rumah ini. Pergi!
Tolong jangan emosi kayak begini dong.
Yang pasti aku nggak mau ngeliat muka dia di rumah ini. Gak bisa. Aku udah bilang tahan diri kamu. Ini untuk sementara.

Aku juga gak takut, Nisa. Tapi kondisi itu emang
Kalau dia berani singkirin aku duluan yang akan singkirin dia, Mas.
Selamat pagi, Bu Nisa.
Ada yang bisa saya bantu, Bu?
Selamat pagi, Pak.
Pokoknya kita harus bicara dan ketemu.
Kita harus menghentikan Reva.
Aku gak mau.
Semua warisan Mas Bayu jatuh ke tangan dia.
Apalagi ke Abi.
Kamu pikir aku nggak tahu?
Kalau kemarin sebelum kamu pergi belanja,
Kamu diam-diam jengukin.
Mas Fahri sama Abi kan?
Aku udah ingetin kamu.
Jangan coba-coba kamu macam-macam sama aku.
Tapi tetap kamu langgar, kan?
Pindahin Mas Fari ke rumah sakit.
Biar jauh sama kamu.
Gimana kalau perkataan dia itu benar?
Dia benar-benar mau memindahkan Mas Fahri ke luar negeri.
Artinya aku gak bisa ketemu sama Mas Fahri lagi.
Mas, makasih ya sama cincin ini.
Aku suka banget sama cincin ini.
Kamu tahu banget sama selera aku, Mas.
Aku gak sabar untuk bisa pakai cincin ini di acara pernikahan kita, Mas.
Jadi sekarang aku harus segera membuat kamu sadar, Mas.
Karena aku akan menyiapkan pesta pernikahan yang meriah sekali.
Aku mau bicara sama dokter, dokter Indranya ada?
Maaf Bu, Dokter Indre sedang visit.
Tapi silahkan kalau ibu mau menunggu di ruangan beliau.
Gini aja Sus, kalau misalkan ada apa-apa sama Mas Fahri, boleh hubungi saya di nomor telepon yang waktu itu saya kasih ya.
Kamu segera hubungi Dokter Indra, kamu bilang kalau saya mau ngobrol sama dia.
Dan ini penting.
Bapak harus hentikan ulah Reva, Pak.
Saran saya cuma satu, Bu.
Kita ajukan banding soal warisan Pak Bayu yang diambil oleh Bu Reva ini.
Oke, kalau gitu Bapak lakukan segera, kalau perlu sekarang juga Bapak ajukan ban.
Ibu Nisa harus tenang menghadapi masalah ini.
Bapak tahu sendiri kan bagaimana Reva memperlakukan keluarga saya dan mama saya.
Saya mengerti, Bu.
Dan saya janji saya akan lakukan yang terbaik untuk ibu dan keluarga ibu.
Saya nggak butuh janji-janji Bapak.
Yang saya butuhkan adalah bukti, Pak.
Karena uang bukan masalah di keluarga saya.
Jadi Bapak tolong segera ajukan banding ke pengadilan.
Baik, Bu Nisa.
Saya akan segera proses permintaan.
baik bu nisa

baik bu nisa
Ada apa, Bu?
Sampai perawat saya Ibu minta berkali-kali untuk menghubungi saya.
Jadi gini dok, ini kan permasalah waktu yang tidak bisa ditunda lagi.
Saya ingin Mas Fahri dipindahkan ke luar negeri.
Jadi tolong persiapkan prosedurnya.
Karena Mas Fahri akan saya pindahkan ke luar negeri secepatnya.
Dan kalau bisa hari ini.
Kondisinya belum memungkinkan untuk dibawa dalam perjalanan, Bu.
Apalagi jika jaraknya cukup jauh.
Saya khawatir malah berbahaya nanti.
Saya baik-baik aja kok. Kagak apa-apa bagaimana muka ibu pucat begitu kayak orang mau pengsan. Udah istirahat.
Aja sono di kamar, Bi, anterin apa, Bi? Udah sono. Iya, Bang Odi. Biar Roding aja yang beresin ini. Bang. Bang Oding, tapi nanti jangan lupa jemput.
Anak-anak, Bang. Ya udah, ibu mah kagak usah ngurusin itu. Ntar Oding jemput dah urusan rumah sekalian.
Ntar biar Oding sama Bibi.
Aja yang ngurusin. Mas? Nisa? Ada apa, Nis? Tadi aku habis deal sama pengacara kita. Soal Reva. Terus kamu dari mana? Dari meeting.
Mana meetingnya maraton lagi. Dari tadi pagi sampai sekarang. Ini urusan kantor jadi kacau.
Tau gak? Sampai akhirnya semua proyek kita ke pending. Cuma gara-gara Reva gak jelas.
Ini nggak bisa dibiarin, Mas. Ya, kita bisa buat apa sih, Nis? Pengacara kita punya usul, kita harus ngajuin.
Banding ke Reva. Dan aku setuju banget. Menurut kamu gimana? Ya, aku setuju. Ya, semoga usaha kita berhasil ya.